Petugas kepolisian daerah Jawa Timur berhasil membongkar praktik sebuah komunitas yang melakukan seks menyimpang.
Yakni dengan bertukar pasangan atau swinger di sebuah hotel di Lawang, Jawa Timur.
Dalam penangkapan ini, tiga pasangan suami istri diamankan untuk diperiksa lebih lanjut.
Tiga pasangan suami istri ini dibekuk tim unit Renakta Ditreskrimsus Polda Jatim dari sebuah hotel di Lawang, Jawa Timur.
Masing-masing pelaku berusia 29 hingga 51 tahun digerebek saat tengah melakukan tukar pasangan atau swinger di dalam kamar hotel.
Untuk bertransaksi dalam bertukar pasangan, para tersangka ini menggunakan aplikasi grup media sosial WhatsApp.
Dengan nama Sparkling yang beranggotakan 28 pasangan dari berbagai daerah di Jawa Timur.
Untuk memperlancar hubungan menyimpang ini, admin grup mengatur pertemuan agar tiga pasangan.
Bisa melancarkan aksinya di sebuah penginapan.

Dari penggerbekan ini, polisi mengamankan sejumlah barang bukti berupa handphone.
4 buah alat kontrasepsi, dan sejumlah pakaian dalam pelaku.
Atas perbuatannya, para tersangka terancam pasal 296 KUHP atau perbuatan cabul dengan orang lain.
Dengan hukuman 1 tahun 4 bulan penjara.